Redaksi Siang kembali mengajak Anda mengunjungi dua pujasera yang dapat Anda kunjungi saat makan siang di Jakarta.
Dan keduanya ini berada di pusat kota.
Penasaran? Berikut liputannya.
Halo Sobat Redaksi, ketemu lagi di segmen Makan di Mana.
Segmen yang mengajak Anda untuk mengunjungi tempat makan yang ramai.
Karena biasanya yang rame itu banyak disukai orang, harga makanannya terjangkau.
Dan juga banyak variasi pilihan makannya.
Di kesempatan kali ini saya akan mengajak Anda untuk mengunjungi dua lokasi tempat makan yang dekat dengan masjid.
Karena hari ini kebetulan juga adalah hari Jumat dan kolega saya mau sholat Jumat dulu kan ya.
Pertama, saya ajak Anda ke Masjid Cut Mutia Menteng, Jakarta Pusat.
Tidak hanya ramai dengan kegiatan keagamaan, kawasan Masjid Cut Mutia juga dikenal sebagai kawasan wisata kuliner.
Nah, kalau setiap hari Jumat biasanya di depan masjid juga ada pasar kaget seperti ini.
Di mana Anda bisa membeli beragam macam barang, terutama.
Sambil menunggu teman saya selesai salat Jumat, saya jajan dulu ya.
Kawasan kuliner di sini tidak terpusat di satu tempat semacam Pujasera.
Ada rumah makan yang langsung bertetangga dengan masjid.
Namun kebanyakan rumah makan berada di sepanjang Jalan Srikaya 2 dan Jalan Menteng Kecil.
terima kasih ibu
terima kasih bu
kalau itu ini benar enak enak ya
ada high end dini pani
tahu karena memang enak ada daging
Adalah sop buntut.
Jadi saya mau makan siang di sini.
itu bisa eharismen dong
Kaldunya sangat terasa sekali, dagingnya pun juga lembut dan porsinya pun juga cukup banyak.
Namun yang namanya rasa, porsi dan juga harga memang relatif dan subjektif, berbeda-beda bagi setiap orang.
Namun jika Anda ingin makan siang yang tidak terlalu berat,
Sop buntut ini bisa menjadi salah satu pilihan Anda kalau Anda berkunjung di kawasan Cut Mutia ini.
Lantas, apa kata pengunjung lainnya?
Porsi makannya pas ya.
Terus yang saya suka buntutnya itu empuk gitu loh. Jadi.
Oke, sekarang saya ajak Anda ke lokasi selanjutnya.
Nah, sekarang saya sudah sampai di lokasi yang kedua, yakni Masjid Sunda Kelapa, Menteng, Jakarta Pusat.
Nah, letak dari Pujasera ini tepat berada di depan gerbang utama Masjid Sunda Kelapa.
Nah, kalau Anda datang antara jam 12 sampai jam setengah 2 siang, apalagi kalau hari Jumat,
anda harus cukup bersabar untuk menikmati masjid ini
anda harus cukup bersabar untuk mencari tempat duduk karena di jam makan siang di sini itu rame sekali
Dan apalagi tempat duduknya sangat terbatas sekali jumlahnya.
Berbeda dengan kawasan Masjid Cut Mutia, Pujasera di sini kebanyakan menjual makanan khas kaki lima.
Ada sate padang, soto mie, sampai dimsum.
Tapi Nah, ini dia salah satu kuliner yang saya disarankan untuk coba pada saat di kawasan Masjid Sunda Kelapa, yakni
Kelihatannya enak ya. Cuma saya mau pastikan lagi, bener nggak sih rasanya seenak yang dibilang banyak orang?
Yang saya tahu tongseng pertama kali ya di sini gitu.
Memang sih kalau teman-teman saya bilang, wah kurang enak nih karena masaknya langsung banyak gitu.
Jadi kurang sip, tapi menurut saya yang paling pas, saya udah ke mana-mana ya di sini.
Sip, saya pesen ya.
Tongsengnya fresh karena baru banget matang dan bumbunya pun juga cukup pas.
Dan kalau menurut saran banyak orang di sini, makan tongseng kambing wajib dipadankan dengan es kelapa jeruk.
Rata-rata harga makanan di sini berkisar antara Rp15.000 hingga Rp30.000 per porsi.
Dan untuk mengakhiri perjalanan makan siang saya hari ini, saya pilih rujak mangga sebagai makanan penutup.
Dan
Itulah dua pujasera pilihan saya yang dekat dengan masjid.
Nah, kalau Anda mau makan di mana?
Mumtazah Chattaningrat, Jakarta.